Selasa malam, petugas gabungan dari unsur tiga pilar menertibkan ratusan warga.
Yang berada di Jalan Tanjung Karang atau tepatnya di kawasan Terowongan Kendal.
Selain menertibkan fashion show dadakan di jalanan.
Petugas juga mengingatkan agar warga tetap menggunakan masker di tengah kerumunan.
Salah satu ikon remaja SCBD, Eka Satria Saputra atau lebih dikenal dengan nama Bonge.
Juga ditegur petugas lantaran tidak memakai masker.
Kita himbau kepada adik-adik kita, ya, para pengunjung TODB di Panam, ya, kalau memang akan berkumpul, ya tolong sekarang ini angka daripada COVID kan sudah mulai meningkat nih.
Pimpinan kita di atas juga kan sudah memperhatikan bahwa kembali harus memakai masker, itu yang pertama.
Kedua, jangan buang sampah sembarangan, karena ini kan ruang publik untuk kepentingan bersama. Dalam kegiatan rutin pemantauan protokol kesehatan dan kebersihan,
Petugas mengimbau agar para pengunjung kawasan Terowongan Kendal.
Mematuhi aturan dan menerapkan protokol kesehatan.
Dalam video yang diunggah akun TikTok @bumimamba,
Terlihat sejumlah remaja tertidur lelap di jalur pedestrian kawasan stasiun BNI City pada Senin pagi.
Mereka bermalam lantaran diduga tak bisa pulang ke rumah di kawasan Citayam ataupun Bojonggede.
Akibat tak ada lagi KRL yang beroperasi.
Mengetahui hal itu, aparat Satuan Polisi Pamong Praja dalam akun Instagram @satpolppdki.
Bergegas membangunkan para remaja ini.
Mereka diminta kembali ke rumah.
Lantaran keberadaan para remaja tersebut dianggap mengganggu pejalan kaki.
Kita melakukan pemantauan pada batas-batas waktu yang wajar.
Lakukan himbauan untuk bisa membubarkan diri ya di atas pukul 22.
Ajak kepada semua pihak untuk bisa memperhatikan, bisa melakukan pengawasan. Jadi.
Meski tak melarang kegiatan yang dilakukan remaja SCBD,
Aparat kepolisian berharap agar mereka dapat menjaga protokol kesehatan ketat.
Serta menjaga ketertiban umum.
Yang menggelar Citayam Fashion Week di kawasan Dukuh Atas ini pun
Diikuti oleh sejumlah public figure tanah air.
Mereka mencoba berjalan catwalk di jalur penyeberangan.
Sambil memamerkan pakaian atau outfit andalan.
Mulai dari model kelas dunia Paula Verhoeven.
Pemenang Asian Next Top Model Ayu Gani.
Tak ketinggalan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan.
Mengajak petinggi Eropa untuk ikut catwalk ala anak-anak SCBD.
Di kawasan Dukuh Atas.
Tim Liputan CNN Indonesia.